Hujan, Sungai Enim di Kabupaten Muara Enim meluap.
Mengakibatkan ratusan rumah warga terendam.
Banjir juga membuat akses jalan di wilayah itu lumpuh total.
Ratusan rumah warga Dusun Tanjung Enim dan Desa Lingga, Kabupaten Muara Enim,
Terendam banjir luapan Sungai Enim.
Menurut salah seorang warga, banjir luapan sungai ini kerap terjadi.
Saat hujan deras mengguyur dengan waktu yang lama.
Banyak barang dan peralatan milik warga yang tak sempat diselamatkan.
Banjir juga membuat aktivitas mereka serta pengguna jalan terganggu.